Transparansi yang seutuhnya. Sekali lagi saya katakan, transparansi yang seutuhnya.
Periksa seluruh yang kemungkinan.
Dari ujung kiri ke ujung kanan, dari barat timur, atas bawah, siapa saja yang terlibat.
Periksa juga seluruh unsur yang ada di institusi mana pun, termasuk Partai Nasdem ini.
Kita menyambut itu.
Dan berikan juga hukuman yang setimpal.
Tanpa ada lex specialis dalam pengertian privilege. Si A boleh diperiksa, si C tidak boleh diperiksa.
Semakin sedih lagi kita.
Tapi kalau transparansi itu dilakukan dengan kemampuan profesionalisme Kejaksaan Agung kita.
Yang bebas juga dari intervensi.
Dan juga kepentingan politik dari mana pun.
Kenapa kita tidak berikan dukungan sepenuhnya?
Jadi kalau kawan-kawan tanya, Nasdem mau berikan dukungan sepenuhnya atau setengah.
Saya bilang totalitas kita akan berikan dukungan itu.
Agar semua kita tuntaskan.
Kalau enggak sia-sialah kita.
Untuk menginginkan dan memperjuangkan.
Suatu misi besar.
Membawa kemajuan bangsa dan negara.
Menjaga demokrasi negeri ini.
Dan memperjuangkan rasa keadilan.
Yang sesuai dengan komitmen kebangsaan kita.